Lebih ramai daripada biasanya. Malah lebih ramai daripada yang dulu. Ini semua tuh gara-gara Anthony. Masa dia rela sih masang spanduk warung di balok iklan? Gila ya. Pantes aja kamu ceria banget.
Hari ini kan, hari ini Antoni jadi pahlawan kamu ya. Harusnya aku kan nggak boleh cemburu karena kamu.

Hari ini gue beruntung banget, Ter. Masa gue ketemu supir angkot.
Yang katanya gue tuh langganannya dia dulu.

Hidupnya pas-pasan, sempat aja nolong orang. Oh ya, aku lupa. Aku mau cuci piring dulu ya. Makasih ya, Anthony. Ken, kamu tuh ngeliat nggak sih, Ken? Sikapnya Anthony tuh mencurigakan tau. Mencurigakan? Emang Anthony? Berisik, jangan berisik. Pelan-pelan aja ngomongnya. Yaudah, nanti aku kasih tau kamu. Tapi aku kasih tau di depan ya. Oke. Yaudah, yuk. Ayo, Ken. Tahan ya. Sini deh, Ken. Sini, sini. Ntar apaan sih? Kamu kenapa sih nggak percaya banget kalau dia tuh Anthony? Dari kemarin-kemarin kamu tuh udah bilang kalau dia tuh bukan Anthony. Kamu tuh kenapa?
Candy, aku tuh emang gak kenal sama Anthony.
Tapi aku udah denger dari Aldi sama Steven kalau sifatnya Anthony tuh nggak kayak dulu, Ken.
Antoni tuh orangnya rapi.
Dia juga nggak terlalu peduli sama masalah-masalah sosial.
Dan dia tuh juga gak suka pekerjaan kasar, Ken.
Apalagi soal betul-betulin rumah itu tuh gak mungkin.
Antoni tuh orangnya baik.
Jadi kamu tuh gak bisa pergi dia tuh kalau dia tuh bukan Antoni.
Cuma gara-gara dia nggak rapi kayak.
Atau suka betulin rumah kek.
Satu lagi, Ken.
Menurut kamu apa Antoni pernah naik-naik angkot?
Tadi kan tuh supir angkot.
Bilang kalau Antoni itu langganan angkot.
Apa mungkin orang serapi dia tuh naik angkot?
Aku kan udah bilang sama kamu.
Antoni tuh orangnya ramah.
Dia ramah sama siapa aja.
Dan satu lagi, dia baik dan dia suka nolongin aku.
Makanya kamu tuh gak usah cemburuan deh, Ter.
Karena itu kan kamu gak mau aku ketemu lagi sama Antoni.
Kok cemburu sih?
Kita tuh kakak beradik.
Jadi nggak masuk akal banget dong kalau aku tuh cemburu sama kamu.
Aku gak percaya sama kamu.
Pokoknya apa pun alasan kamu, dia tuh tetap
Ken, tunggu Ken ah.
Cewek tuh emang nyebelin banget ya.
Udah jatuh cinta aja tuh langsung deh.
Nggak bisa dipakai lagi.
Situ tuh Topan, bukan Antoni.
Percaya lagi.
Denger semua nih ya.
Ya udah, apalagi? Jalan lu pada.
Pintar juga lo.
Dek, kamar mandi di mana ya?
Di belakang, Pak.
Ya, makasih deh ya.
makasih dek ya
Thank you.
Kamu udah jual mie ayam basi, bikin orang pada sakit.
Ya, anak saya keracunan gara-gara makan mie ayam kamu.
Suami saya masuk rumah sakit.
Eh, ibu sama bapak jangan sembarangan ya. Abang.
Buktinya kalau racunnya itu dari mie ayam kita.
Tama.
Mama
Jangan.
jangan jangan jangan
jangan jangan jangan